Bahwa makhluk yang paling sempurna di dunia ini adalah manusia.
Tetapi Allah menciptakan manusia dari manusia yang paling sempurna.
Yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ustadz, apakah Rasulullah kenal dan cinta kepada umatnya?
Ya, pasti nak. Pasti Rasulullah amat kenal dan cinta kepada kita semua umatnya ini.
Tapi kita sebagai umatnya belum tentu mengenal dan mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Rasulullah itu memiliki tubuh yang atletis, rambut yang ikal, bahu yang lebar, dan mata yang indah.
Benar sekali, seperti yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa makhluk yang paling sempurna di dunia ini adalah baginda Rasulullah.
Kita tidak akan kuat menatap matanya yang penuh dengan kesedihan.
Dan bab yang paling utama besok yang akan kita bahas adalah tentang fikih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf.
Pak Ustadz. Waalaikumsalam.
Atau Bapak sedang memikirkan sesuatu?
Nggak ada apa-apa.
Bapak hanya kecapean.
Aja. Ya sudah.
Sekarang Bapak mau mandi dulu apa mau makan?
Kalau Bapak mau mandi,
Ibu sudah masakan air hangat buat Bapak.
Dan kalau Bapak mau makan,
Ibu juga sudah siapkan di atas meja.
Bapak mandi dulu aja, Bu.
saya belum mau ke sana
Jadi semua ciptaan Allah.
Adalah yang terbaik. Tidak ada.
Satu celapun yang ada. Mulai dari jari jemari yang lentik, rambut yang ikal panjang, bola mata.
Yang indah. Semua Allah ciptakan kepada manusia. Kok Pak Ustadz ngomongnya tentang bab yang kemarin?
Manusia Seharusnya kan Pak Ustadz babnya hari ini tentang fikih. Gak tahu nih, aku jadi bingung.
Kamu sedang apa di sini? Putri yang harusnya tanya sama Bapak. Apa yang
Bapak lakukan di sini? Bapak sedang menunggu Kosim. Katanya dia mau nemui Bapak di sini.
Tadi Bapak tunggu-tunggu, nggak muncul-muncul juga. Kosim mana, Pak? Ah, sudahlah, kamu nggak kenal sama Kosim. Ayo.
Tinggal sendirian di sini?
Iya, saya sendirian.
Kan saya janda.
Sudah setahun ini saya menjanda.
Bodoh sekali laki-laki yang menyanyiakan kecantikan kamu, Dek.
Nggak tahu ya, Pak.

Saya yang dulu tega bermain gila dengan sahabat saya sendiri.
Perempuan mana yang dapat mengalahkan kecantikanmu, Dek Aida?
Jujur saya katakan bahwa maksud kedatangan saya kemari.
Karena perasaan saya yang tidak menentu.
Pertemuan kita pertama kali itu loh, Dek.
Tidur saya tidak enak.
Makan pun tidak enak.
Dan selalu terbayang bola matamu yang indah itu, Dek.
Bapak bisa saja.
Dan terlalu melebih-lebihkan.
Memang itulah perasaan yang ada pada saya.